Sejumlah anggota Dewan Perwakilan Daerah mengancam akan melaporkan dua pemimpin DPD ke Badan Kehormatan.
Hal itu dilakukan antara lain karena adanya pembentukan tim pengkajian DPD untuk kasus Irman Gusman yang dinilai cacat hukum.
Anggota DPD akan melaporkan dua pimpinan DPD, Farouk Muhammad dan Gusti Kanjeng Ratu Hemas.
Serta 10 anggota tim pengkajian kasus Irman Gusman atau tim 10 ke Badan Kehormatan.
Rencananya laporan akan disampaikan pada Senin ini.
Anggota DPD asal Sulawesi Utara, Benny Rhamdani, mengklaim sedikitnya 24 anggota mendukung pelaporan ke Badan Kehormatan.
Selain membentuk tim 10, pimpinan DPD dinilai melanggar peraturan DPD nomor 1 tahun 2016 tentang tata tertib.
Karena tidak segera melakukan pengisian kursi pemimpin DPD setelah Irman Gusman ditetapkan sebagai tersangka oleh KPK.
Maka kami berani mengatakan ini tim jadi-jadian yang sebetulnya ini sebuah gerakan politik.
Untuk dua motif.
Motif pertama, ini upaya pimpinan DPD dan kroninya untuk mengulur-ngulur waktu proses pergantian atau pengisian kekosongan kursi pimpinan.
Yang diamanatkan pasal 54, yaitu setelah 3 hari atau paling lama 3 hari setelah BK mengeluarkan putusan tentang pemberhentian pimpinan DPD.
Maka harus segera di pemilihan ketua.
Nah, yang kedua, ini gerakan politik sebetulnya untuk intervensi terhadap proses hukum yang ditangani oleh KPK.
Sekaligus ya gerakan politik mengibarkan semangat perlawanan terhadap lembaga lain, yaitu lembaga penegak hukum yang bernama KPK.
Kami ini dimandat untuk memberikan rekomendasi kepada pemerintah dianggap sudah beberapa periode ternyata banyak masalahnya. Sementara Wakil Ketua Dewan Perwakilan Daerah Faruk Muhammad mempersilakan jika ada anggota DPD yang berniat melaporkan pemimpin dan tim pengkajian kasus Irman Gusman ke Badan Kehormatan Dewan. Mungkin itu bisa menjadi bagian dari rekomendasi. Dan itu
Ia menyebut tim pengkajian atau yang disebut tim 10 dibentuk berdasarkan keputusan panitia musyawarah yang merupakan keputusan politik.
Ia juga membantah tudingan tim 10 dibentuk untuk mengintervensi proses penyidikan KPK terhadap kasus Irman Gusman.
Apakah keputusan yang dilakukan pimpinan di sini mengambil keputusan berdasarkan keputusan Panmus.
Keputusan Panmus adalah keputusan politik, dituangkan secara administratif.
Apakah ini perilaku, behavior yang masuk ke dalam.
Ranahnya badan kehormatan atau ini keputusan politik.
Biarlah kita serahkan, nggak apa-apa, itu dinamika politik itu kita.